Seiring dengan perkembangan teknologi dan internet yang semakin pesat,
Pemerintah Daerah Provinsi Jawa Barat menggelar Festival Literasi Digital Jawa Barat 2000.
atau Viral 2021 beberapa waktu lalu.
Acara ini bertujuan untuk meningkatkan pemahaman literasi digital masyarakat.
Agar semakin bijak dalam mengakses internet dan menyaring konten negatif.
Termasuk berita hoax.
Festival Literasi Digital Jawa Barat 2021 merupakan kegiatan untuk memperkuat literasi digital masyarakat.
Yang dalam hal ini literasi digital merupakan kemampuan untuk mengakses,
Memahami, mengkomunikasikan, dan mengevaluasi informasi melalui teknologi digital.
Kemudian juga literasi digital ini tentu saja kita semua sudah sama-sama meyakini.
Ada empat pilar dasar.
Yang pertama adalah digital skill, dan yang kedua adalah digital safety.
Yang ketiga digital ethics, dan yang keempat adalah digital culture.
Dalam Viral 2021 terbagi menjadi tiga bagian besar, ada kegiatan-kegiatan.
Yang pertama adalah workshop, webinar literasi digital, kemudian juga awarding.
Yang nanti juga akan sama-sama kita ikuti, serta yang ketiga adalah entertainment.
Untuk workshop literasi digital dibagi menjadi 5.
Kelas dengan jumlah peserta per kelasnya berjumlah 30 orang.
Dan berikut 5 kelas workshop literasi digital itu adalah kelas cek fakta.
Yang kedua kelas videografis, yang ketiga kelas podcast.
Yang keempat kelas copywriting, dan yang kelima adalah kelas data pribadi.
Webinar dan workshop literasi digital mengambil tema Pilar Literasi Digital.
Dalam membangun karakter digital masyarakat.
2021 memberikan 7 awarding sebagai bentuk apresiasi kepada para insan literasi.
Yang telah berjuang memberikan kontribusi dalam pelayanan informasi dan literasi digital kepada masyarakat.
Pertama, Sandi Kami Mania Award untuk instansi penerbitan sertifikat elektronik laporan hasil terbanyak.
Penyelenggaraan Urusan Persandian dan instansi komitmen implementasi SMKI tahun
kedua jabar saberhawks award untuk warginet saberhawks
Kedua, Jabar Saber Hoax Award untuk warganet Saber Hoax, Mitra JSH, dan apresiasi media Saber Hoax.
Ketiga, Kim Award untuk Lifetime Achievement, pengelolaan Kim terbaik dan tokoh Kim Jabar.
Keempat, Relawan TIK Award untuk Jawara Digital, tokoh peduli literasi digital dan mitra literasi.
Kelima, e-Government Award untuk kawasan desa digital terbaik dan desa digital terbaik.
Keenam, Humas Jabar Award untuk perlombaan pengelolaan media sosial di tingkat perangkat daerah.
Kota atau kabupaten, kecamatan.
Kelurahan, desa, dan pesantren di Jawa Barat.
Kemudian Lifetime Achievement Award, yaitu penghargaan dan penghormatan kepada kelompok informasi masyarakat.
Yang terus berjuang menanamkan semangat literasi digital dengan terjun langsung kepada masyarakat.
Awarding ini merupakan apresiasi setinggi-tingginya untuk para insan literasi yang telah berjuang.
Dalam memberikan sumbangsihnya dalam pelayanan informasi dan literasi digital kepada masyarakat.

Untuk meningkatkan kesadaran dan kecakapan literasi digital.
Serta memperluas penyebaran informasi-informasi baik dan juga untuk menangkal hoax.
Acara ini dilanjutkan penampilan entertainment penyanyi Rizky Febian bersama dengan Angklung Udjo.
Dalam sebuah kolaborasi musik yang membuat suasana semakin meriah.
Proses penandatanganan kerjasama pemerintah provinsi dengan 7 kota atau kabupaten.
Bersama Kadis Kabupaten dan Kadis Kota.
Ini adalah sebuah bentuk.
Komitmen atau replikasi pembentukan Satuan Tugas Jabar Saber Hoax di kota atau kabupaten.
Pada kesempatan ini, penghargaan pun diberikan kepada Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil.
Sebagai tokoh Jawara Digital yang diserahkan oleh Ketua Relawan TIK, Fajar Muharam.
Kang Emil dinilai telah berkontribusi besar dalam literasi digital.
Dan menjadikan Provinsi Jawa Barat akseleratif dalam kualitas peradaban digital.
Dalam sambutannya, Ridwan Kamil menjelaskan tentang upaya pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dalam meningkatkan literasi digital masyarakat dengan menyiapkan benteng pertahanan terhadap berita bohong atau hoax.
Salah satunya melalui Jabar Saber Hoax yang menjadikan Jawa Barat sebagai satu-satunya provinsi di Indonesia.
Yang memiliki unit kerja dalam menangkal hoax.
Dipakai kebaikan, ngangkut kebaikan.
Dipakai niat jahat, mobil bisa buat ngerampok.
Digital dipakai kebaikan mengangkat peradaban.
Dipakai keburukan bisa memecah belah peradaban dan bangsa melalui hoax.
Semua orang punya media, namanya sosial media.
Jadi bagi mereka yang tidak bisa memilah info, hidupnya jadi masalah.
Musuh kita hari ini adalah berita bohong.
Satu-satunya provinsi yang punya saber hoax, sapu bersih hoax hanya Jawa Barat.
Karena kita tahu musuh di masa depan.
Itu adalah berita bohong.
Tidak perlu divide et impera Belanda datang lagi ke Indonesia untuk memecah belah.
Cukup bikin heboh berita bohong di medsos, bangsa ini sudah terbelah.
Penampilan dari penyanyi Melly Mono menjadi tanda berakhirnya acara Viral 2000.
Dengan terselenggaranya Festival Literasi.
Literasi Digital Jawa Barat 2021. Diharapkan masyarakat Jawa Barat dapat
Semakin meningkatkan kualitas literasi digitalnya untuk memperluas.